Upah minimum provinsi 2022 di Jakarta terus ditentang oleh kaum buruh.
Mereka mengatakan permintaan UMP 2022 naik 7 hingga 10% tak dikabulkan setelah pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mengumumkan UMP naik 0,8% atau sekitar Rp37.749.
Buruh dari berbagai konfederasi serikat pekerja menggelar demonstrasi di depan gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Mendesak Gubernur DKI membatalkan UMP 2000.
Merespon hal tersebut, Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria menyebut Gubernur Anies Baswedan telah melayangkan surat kepada Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah.
Dalam suratnya, Gubernur DKI meminta Menaker melakukan upaya perbaikan formula pengupahan di Jakarta.
Meski tak menampik adanya PP nomor 36 tahun 2021 sebagai regulasi, ia berharap kehidupan buruh dapat lebih baik dan sejahtera.
Iya, Pak Gubernur sudah menyurati Kementerian Tenaga Kerja.
Agar ada upaya perbaikan revisi terkait formula yang ada, ya, yang PP 36 tahun 2021 ya.
Kami harus patuh dan taat pada aturan yang ada. Jadi kalau ingin memperbaiki, regulasinya juga harus kita perbaiki.
Jadi para buruh mohon memahami dan mengerti, kami ingin buruh tentu lebih baik.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyebut peraturan pemerintah nomor 36 tahun 2020.
Tentang pengupahan membuatnya mengalami kesulitan dalam memperjuangkan kenaikan upah buruh.
Sebelumnya para buruh menuntut upah minimum kabupaten kota di Jawa Tengah naik 10 hingga 16%.
Rabu 1 Desember rencananya akan dikeluarkan surat edaran Provinsi Jawa Tengah terkait penentuan standar skala upah yang nantinya akan mengikat perusahaan. Kami akan.
Cuma untuk Jawa Tengah khusus saya minta ditambahi satu ketentuan, yaitu susu, struktur skala upah yang kita minta.
Ini aturannya juga harus ditaati oleh perusahaan pada bulan Desember.
Sehingga nanti pemberlakuan Januari UMK-nya jalan, susunya jalan.